Ini nih, stop, stop, stop.
Kali aja ya. Lagi ya banyak. Baik banyak, langsung pulang.
Gimana nih komentarnya nih setelah pulang dari sana? Apa aja sih yang Egy lakuin selama di sana, boleh
Paling di sana ya perkenalan itu kan semua juga.
Semua juga udah tahu gimana saya di sana.
Saya sangat dihargai di sana.
Mereka sangat profesional di sana.
Ya itu aja sih bisa disampaikan.
Nah, kalau sambutan sendiri dari para pemain ini seperti apa sih?
Oh, saya udah ketemu beberapa pemain.
Milos Krasic sama kiper namanya.
Itu mereka baik sama saya.
Banyak bercanda ya walaupun belum ketemu semua.
Tapi udah ketemu beberapa.
Nah, kalau dari supporter sendiri seperti apa nih sambutannya di sana?
Ya biasa kan namanya baru datang ada yang mendukung.
Ada yang sebenarnya nggak ada yang nggak mendukung.
Tapi kayak lebih banyak ke ragu.
Jadi masa anak 18 tahun, 17.
Bisa dikontrak.
Terus juga belum tahu permainannya gimana gitu.
Jadi masih ada yang meragukan.
Rencana baru mulai kembali ke Lechia itu kapan?
Itu belum tahu, tapi yang pasti nanti pas umur.
Berarti sampai Juli masih di Indonesia dulu gitu?
Nah, di Lechia sendiri fasilitas apa sih yang didapat selain apartemen yang di videonya Ustadz itu?
Pokoknya mereka tuh sangat profesional.
Semua kita datang aja di sana disambut VIP.
Semua dari Warsawa di Warsawa disambut VIP.
Di Lechia disambut VIP.
Pokoknya semua udah emang bener-bener udah diatur banget.
Udah profesional banget.
Nah, Egy, kalau dari pelatih sendiri udah ada ngasih wejangan nggak sih ke Egy?
Ada, tapi belum boleh dikasih tahu.
Karena dari pihaknya.
Tapi untuk nomor punggung 10 itu kan banyak yang komentar tuh.
Itu permintaan sendiri atau seperti apa?
Mungkin bisa dijelaskan di sini.
Tapi kayak mereka tuh bilang, saya awalnya bercanda maunya nomor 10 gitu kan.
Terus mereka sangat menghargai gitu, ya udah nomor 10 kata dia, nomor 10.
Terus kan di sana juga masih ada Sebastian Mia.
Terus saya juga respect sama dia.
Kalaupun nanti dia masih main, ya saya nggak pakai nomor.
10 saya harus ngalah karena dia lebih senior.
Dia pun bertanya kenapa bisa sama nomor 10.
Tapi dia memberi semangat sukses untuk ke depannya.
Nah, itu sempat bertemu sama Mas Sebastian Mia berarti?
Tapi perbedaan bahasa sendiri seperti apa?
Kan bahasa Polandnya dengarnya juga susah.
Mereka lebih banyak bahasa Inggris.
Bahasa umumnya itu Inggris.
Tapi kalau sama orang Poland, dia bahasa Poland.
Belajar bahasa Inggris.
Kalau masalah sekolah Egy di sana seperti apa sih?
Boleh ceritain nggak nih?
saya kan udah lulus disini
Mungkin kuliahnya nanti seperti
Ya kuliah pasti.
Siapa yang nggak mau kuliah?
Biar pinter, Mbak, jangan bego-bego banget.
Maksud aku udah disiapkankah?
Itu tergantung saya mau kuliah gimana, di mana gitu.
Mereka nanti tanya sendiri.
Tapi kalau sambutan dari teman-teman U19 kayak Witan dan lain-lain itu seperti apa?
Apa ketika bikin kontrak langsung di selamat atau belum dapat ucapan dari teman-teman U19?
Oh, semua udah ngucapin selamat dari anak-anak U19, sukses terus ya.
Jangan lupa sama Indonesia, ya nggak lupa lah.
Tapi kaget lagi dengan serbuan netizen kemarin di sosmed?
Ya emang udah diperkirakan seperti itu kan.
Dulu juga Ezra juga kayak gitu kan di Almer, semua diserang gitu.
Saya pasti udah ngira, wah ini bakalan rame.
Ternyata. Terus komentar dari Lesya sendiri bagaimana?
Melihat sosmednya memang diserang apa.
Bukan diserang juga sih, banyak banget followers Indonesianya.
Mereka malah kaget kenapa bisa seperti ini.
Karena ya mereka juga tanya, emang di Indonesia fans sepak bola sampai segitunya.
Terus saya jawab, ya sangat besar di Indonesia, malah olahraga pertama yang disenangin masyarakat.
Nanti akhirnya ketemu sama Ezra nih.
Ada ingin bertanya-tanya tentang Eropa atau seperti apa?
Pasti ya dia kan lebih senior, walaupun ya dia lebih senior, pasti saya juga ada bertanya apa yang saya tidak tahu.
Ya mungkin seperti itu ya, gimana layaknya junior senior aja.
Tapi kan kalau udah di dalam lapangan nggak ada, semua sama.
Kalau terkait perbedaan makanan sendiri, Poland sama Indonesia kan beda jauh.
Ada yang enak, bebeknya enak.
Makanan Poland kan?
Terakhir, ini kan Egy generasi muda Indonesia yang berprestasi di sana.
Mungkin masih banyak teman-teman Egy yang pengen mungkin ya menjadi seperti.
Mungkin ada pesan-pesan begitu supaya bisa main di klub luar negeri.
Ya pasti kan kalau misalnya kita bilang ada teman-teman nanya, maunya.
Mau jadi apa pemain bola luar negeri?
Alah, mimpi lu kayak gitu.
Ya karena kita udah terbiasa kayak jangan jauh-jauh mimpinya itu biarin aja.
Tapi jangan cuman ya mimpi aja, tapi kerja keras juga, berdoa, yakin kalau bisa jadi kenyataan semuanya.
Omongan pertama dari orang tua ketika dikontrak apa, Gi?
Jangan cari uang dulu.
Bisa menunjukkan kualitas.
Kalaupun udah jangan pernah sombong.
Ingat selalu menghargai orang.
Jangan selalu tinggi hati.
Ke depannya Gi,
Apakah Egy akan tetap jadi pemain timnas atau mungkin kan hijrah ke sana pemain luar negeri?
Ya nggak mungkin lah.
Tapi dari Legia sendiri gimana sih kan?
Ya, siap, siap bos.
Lesia sendiri Legia, Lesia beda.
Lesia sendiri kan jadwalnya mungkin beda nih.
Timnas sama Malaysia.
Nanti kalau bentrok seperti apa?
Ya kan kalau biasa klub luar negeri itu kalau emang timnasnya resmi gitu mereka bakal kasih izin.
Tapi kalau yang kayak.
Uji coba kayak gitu saya kurang tahu deh.
Itu kan antara klub sama timnas.
Jadi saya nggak ada sangkut paut.
Kalau klub kasih saya berangkat, ya udah gitu.
Tapi yang intinya kalau timnas manggil saya selalu siap.
Pada itu.
Ada pesan aja.